Kamu tuh jalan tuh lihat ke depan, lihat lurus ke depan.
Kamu ngapain lihat ke bawah cari uang?
Ya ampun, kamu lagi, kamu lagi.
Kamu lihat koridor ini kan luas ya.
Kenapa sih kamu mesti ngalangin jalan aku?
Koridor ini itu jalan umum.
Iya, tapi kamu bisa ada di sini.
Jadi kita nggak saling ngalangin jalan dan kamu nggak perlu mukul aku.
Aku itu harus mukul kamu karena kamu tuh bengong terus.
Jadi supaya
Tunggu, tunggu, tunggu, Mas.
Walaupun saya ini bukan dukun atau paranormal,
Mas itu sedang memikirkan sesuatu.
Kenapa nggak cerita-cerita sama saya, Mas?
Rumah saya deket kok.
Di situ, di Gang Cokro.
Kopi buatan saya.
Lumayan spesial kok, Mas.
Aku nyalain ya.
Arahnya jangan ke situ. Sini.
nih ya tuh
arangnya ke situ
Waduh.
Ada api.
tahan tahan tahan
Kok bangka juga.
Masih main petasan aja.
Soal kecelakaan itu kan?
Kenapa jadi ramai?
Saya permisi dulu ya.
Tunggu, Mas.
mas tunggu mas
Segera.
Kayaknya ke sini ya, Pak.
Oh, jadi kamu ya?
Yang main ini. Tante, tante, tante, tante. Maaf, Tante. Maaf, Tante.
Tante maaf, Tante, aku nggak sengaja. Nggak sengaja, nggak sengaja. Udah, Tante.
Tante udah lah, Tante. Yang penting kan Tante nggak apa-apa.
Terus kamu

Ke depan, lihat lurus ke depan. Kamu ngapain lihat ke bawah?
Cari uang? Ya ampun, kamu lagi, kamu lagi. Kamu lihat.
Koridor ini kan luas ya, kenapa sih kamu mesti ngalangin jalan aku?
Koridor ini itu jalan umum.
Iya, tapi kamu bisa ada di sini, aku di sini.
Jadi kita nggak saling ngalangin jalan dan kamu nggak perlu mukul aku.
Aku itu harus mukul kamu karena kamu tuh bengong terus.
Jadi supaya sadar, dipukul.
Aku nggak bengong, tadi aku jalan sambil mikir.
Oh, sekarang jalan sambil mikir salah juga buat kamu.
Orang bebas dong mau ngapain aja.
Kamu kenapa malah senyum-senyum yang lucu apa?
Kamu dari dulu sampai sekarang sama aja ya.
Kerjaannya tuh mikir negatif terus tentang orang.
Aku begini salah, aku begitu salah.
Aku itu ketawain baju kamu.
Karena baju kamu tuh jelek ya biasa.
Aku lebih senang kamu marah-marah kayak gini.
Karena itu artinya kamu lagi nggak sedih. Bagus.
Aduh, kalian ini pagi-pagi sudah berantem.
Udah seperti suami.
Aida, jangan lupa ya nanti sore.
Dampingi Riza ya ke pesta.
Ada tamu-tamu penting perusahaan.
Tapi kan Aida harus nemenin Bapak di rumah sakit.
Oh, ini cuma sebentar kok.
Nanti dari situ kamu diantar Riza ke rumah sakit.
Enak aja. Males, Oma.
eh kok begitu
Eh, kok begitu? Kamu
Siapa bilang? Riza sudah setuju kok. Ya.
Aku setujui juga terpaksa, Oma.
Sudah, kamu jangan cari-cari alasan.
Sekarang Oma mau ke rumah sakit dulu.
Kemungkinan sekalian mau nengokin Firman.
Mau Aida anterin, Oma.
Eh, kamu mau bolos kerja lagi?
Gak usah, biar Oma sama Nena.
Ingat ya, kalian berdua jangan sering-sering berantem.
Kalian bekerja harus secara rukun.
Sebenarnya hati Aida baik juga.
Buktinya dia nggak maksain pertunangan itu.
Dan Aida juga udah bikin aku balik lagi sama Indira.
Riza itu kadang baik, kadang nyebelin.
Tapi dia lebih sering nyebelin sih.
Tapi kalau dipikir-pikir.
Waktu di pemakaman ibu aja Riza perhatian banget sama aku.
Naksir sama kamu.
Aduh ya ampun.
Nggak mungkin lah, yang ada kamu kali yang naksir sama
Aku.
Kondisi mobil.
freedah testot pesawat

Harga itu udah termasuk balik namanya?
Mau jual mobil mama?
Kamu ada di rumah?
Beneran mobil itu mau dijual?
Bukannya Mama sayang sama mobil itu?
Mobil baru aja sayang. Gara-gara penyok ya, Ma? Mama mau ganti mobil baru aja sayang.
Gara-gara penyok ya, Ma?
Mobilnya penyok, Bu.
Cuma depannya aja kok, Pak.
Bisa dapat diskon.
Saya harus lihat kondisi mobil itu.
Kok bisa penyok?
Salam buat Riza.
Maaf ya, Ra, kamu akan kecewa nanti malam.
Masih mending lihat.